Situasi di Gaza, Palestina terus memanas hingga Senin pagi waktu setempat. Serangan udara Israel terus dilancarkan di wilayah Gaza.
Otoritas Palestina melaporkan hampir 300 warga Palestina tewas akibat serangan Israel dalam 24 jam terakhir. Serangkaian ledakan terlihat di Gaza Senin pagi. Militer Israel terus membombardir Gaza setelah kelompok Hamas menyerang wilayah Israel pada Sabtu. Media Israel melaporkan sedikitnya 700 orang tewas akibat serangan itu. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menyatakan perang dan akan membalas serangan.
Dari kedua pihak dilaporkan lebih dari 1.100 orang.